Sudah bergabung melalui Zoom adalah Kabid Pendidikan Diniyah dan Pondok Pesantren Kanwil Kementerian Agama Jawa Timur, Bapak Muhammad Asadul Alam atau Pak Anam dipanggilnya. Pak Anam, Assalamualaikum, selamat sore Bapak. Waalaikumsalam, terima kasih Mbak Putri. Terima kasih Bapak atas waktu Anda. Pak Anam, kami mengapresiasi gerak cepat Kementerian Agama untuk menghentikan operasional pondok pesantren. Tapi kemudian sekarang muncul pertanyaan, apa yang akan terjadi dengan santri dan santriwati? Apa yang sudah disiapkan sebenarnya Pak Anam? Ya, terima kasih Pak Putri. Jadi mulai dari beberapa hari kemarin sampai kemarin dan hari ini, kami sedang berkoordinasi dengan kepala satuan pendidikan, baik tingkat ula, wusto, ulia, untuk kemudian mendata santrinya.
Jadi nanti kami hari Senin itu akan merapat ke lokasi dengan beliau sudah membuat janji untuk menentukan santri-santri ini.
Sebagaimana kehendak orang tua dan kehendak santri dikemanakan. Nah, itu nanti kita akan petakan ke daerah mana dan kita akan bantu di daerah tersebut untuk bisa difasilitasi, diterima di lembaga-lembaga yang menjadi tujuan para santri untuk mendapatkan hak pendidikannya.
Seperti itu. Kementerian Agama memberikan alternatif atau orang tua bisa meminta ke sekolah yang mana, ke pesantren yang mana, atau bagaimana ini sistemnya?
Jadi keduanya bisa. Orang tua meminta untuk difasilitasi kami bisa, atau sebaliknya orang tua memilih sendiri di mana santrinya untuk melanjutkan bisa.
Sejauh ini apakah sudah ada pesantren yang kemudian mengontak, menghubungi Pak Anam gitu kan, untuk menyatakan kesediaan mereka untuk menerima santri dan santriwati dari Shiddiqiyyah ini?
Secara khusus dari lembaga pesantren yang akan menerima belum ada.
Tapi koordinasi dengan stakeholder terkait termasuk juga dengan Kemenag Kabupaten Jombang itu disarankan untuk bisa memilih pesantren-pesantren di sekitar Pondok Siddiqiyah tersebut.
Karena banyak itu dekat dengan Bahrul Ulum, Tambak Beras, dekat dengan Denanyar, atau di sekitar Ploso sendiri juga banyak pondok-pondok yang apa namanya ada.
Namun demikian, apakah mereka mengadakan program
PKPPS. Ini yang kemudian juga harus diperhatikan karena tidak semua pesantren itu menyelenggarakan pendidikan PKPPS.
PKPPS itu apa, Bapak?
Pendidikan kesetaraan untuk pesantren Salafiyah.
Berkaitan dengan PKPPS itu, sekali lagi ini kan ada value atau nilai ketika anak dimasukkan ke pesantren A, B, C, pasti ada yang disepakati bersama oleh keluarga, diikuti gitu.
Nah, apakah Anda juga sudah melihat ini akan menjadi kendala nantinya ketika menentukan santri dan santriwati ini akan dipindahkan ke mana?
Karena ada nilai kultural yang berbeda mungkin antara pesantren Shiddiqiyyah dengan pesantren-pesantren lainnya.
Itulah yang kemudian bagi kami, kita ingin merapat kepada lembaga dan juga orang tua. Yang nanti insya Allah hari Senin itu kita akan bertemu.
Dengan intinya bahwa hak santri tidak mendapat pendidikan tidak terhalangi.
Yang kedua, nilai-nilai kultur yang ada di pesantren lama ini setidak-tidaknya bisa sama dengan pesantren yang baru.
Pak Anam, sebenarnya sudah berapa lama atau apakah sekarang setelah ada kasus di Jombang ini
Kemudian Kanwil Kementerian Agama Jawa Timur juga melakukan.
Cross check dengan pesantren-pesantren lainnya?
Terkait dengan pemindahan santri, untuk cross check di sini belum.
Namun demikian di Jawa Timur ini kan banyak sekali lembaga-lembaga yang juga menyelenggarakan pendidikan PKPPS.
Bagaimana dengan pengawasan pesantren selama ini, Pak Anam, di wilayah Jawa Timur?
Jadi untuk lembaga-lembaga pesantren saat ini itu ada dua jenis yang menyelenggarakan.
Pendidikan formal dan non formal.
Untuk yang formal itu kan PKPPS, kemudian apa namanya muadalah, kemudian pendidikan dunia formal dan Ma'had Ali.
Nah, ini yang kemudian apa namanya lembaga-lembaga formal di sini itu murni pendidikan ala pesantren.
Karena itulah tentunya nanti mereka yang akan dituju adalah pondok-pondok salafiyah yang memiliki kultur sama dengan lembaga tersebut.
Dan itu di sekitar Jombang ada beberapa ya, Pak Anam ya, yang kemungkinan.
Insya Allah cukup banyak.
Pak Anam, berkaitan dengan izin pencabutan izin operasional ini, apakah sifatnya sementara dan akan direview setelah katakanlah satu bulan atau setelah putusan pengadilannya ingkrah atau bagaimana?
Jadi prinsipnya bahwa saat ini memang ada satu nilai pada pasal 2 terkait dengan azas dan fungsi pendirian pesantren, bahwa di situ ada azas kemaslahatan.
Nah, azas kemaslahatan inilah, azas kemanfaatan inilah yang kemudian dirasa dengan adanya apa namanya satu oknum kemudian rame.

Ada proses penghadangan pada saat.
Proses penangkapan dan sebagainya, keterlibatan para santri dan sebagainya.
Inilah yang kemudian menjadi review Kementerian Agama untuk bahwa lembaga ini tidak sebagaimana mestinya harus menjunjung tinggi azas praduga tak bersalah, tetapi malah menghalang-halangi.
Nah, inilah yang kemudian apa namanya telaah itu kita putuskan untuk mencabut seperti itu.
Dan itu untuk seterusnya, Pak Anam, atau bagaimana?
Proses lanjutannya? Masalah seterusnya dan tidak, ini tergantung pesantren yang bersangkutan.
Manakala di situ masih banyak santri yang kemudian setelah kegiatan ini, apa namanya, tentunya sudah tidak ada izin lagi ya.
Tidak ada izin lagi. Tapi ada permintaan dari masyarakat dan sebagainya setelah kemudian kondisi kondusif, setelah 1 tahun atau 2 tahun mereka mengajukan.

Tidak ada salahnya untuk kemudian mengajukan kembali.
Kalau selama di situ syarat-syarat pendirian lembaga pesantren dan ruhul ma'hadnya.
Ruh ma'hadnya sebagaimana azas yang saya sebutkan tadi, di antaranya adalah azas kemaslahatan, kedaulatan, kebangsaan, nasionalisme ini kemudian ada di sana.
Kalau seperti itu ada, tidak ada masalah untuk kemudian dibuatkan, diterbitkan apa namanya izin operasional baru.
pak anam kami paham bahwa salah satu yang kita lakukan adalah mengajukan kembali
Kami paham bahwa salah satu yang kemudian menyebabkan satu hal yang dilihat oleh Kementerian Agama adalah karena ada pengadangan oleh para santri ini.
Kemarin polisi sempat membawa sekitar 320-an santri yang diduga menghalang-halangi penegakan hukum.
Nah, apakah santri-santri ini kemudian nanti juga dikhawatirkan ada stigma dari katakanlah pesantren-pesantren yang akan dituju?
Oleh santri dan santriwati yang berasal dari Shiddiqiyyah. Bagaimana mencegah ini muncul, Pak Anam?
Kira tidak, saya kira tidak, Mbak Putri.
Sangat sangat menilai keluhuran dari pengasuh pesantren tersebut.
Jadi sebenarnya aspek itu adalah aspek ketawaduan dan ketaatan santri.
Bagaimana itu bisa terjadi dan bagaimana itu bisa ada.
Artinya itu hanya oknum gitu ya, Pak Anam ya?
Ya, itu hanya untuk.
Dan sama sekali tidak ada kaitannya dengan nilai-nilai yang selama ini berada atau kultur, tidak ada hubungannya ke sana.
Baik, Pak Anam, terima kasih banyak sore hari ini sudah bergabung.
Kami tunggu terus perkembangannya seperti apa hari Senin. Bapak akan ke lokasi.
Dan kami tunggu skema apa yang kemudian disiapkan oleh Kementerian Agama, terutama untuk anak-anak ini.
Pak Anam, terima kasih banyak. Selamat sore.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bapak.
Warahmatullahi wabarakatuh.